Bagaimana terhadap keterangan saksi Ferdi Sambo?
Siap, Yang Mulia.
Banyak yang salah yang mulia.
Baik, yang mana?
Baik, pertama pada saat di lantai 3 rumah Saguling yang mulia.
Tidak ada kata-kata dari beliau yang menanyakan kepada saya untuk.
Apakah kamu siap membackup saya?
Ataupun menanyakan kepada saya, kamu siap gak nembak kalau Joshua melawan?
Itu tidak benar.
Yang benar adalah pada saat itu beliau memerintahkan saya untuk menembak Yosua.
Dan setelah itu dia juga menceritakan kepada saya.
Tentang skenario yang akan nanti dijelaskan dan dijalankan di Duren 3 yang mulia.
Lalu beliau juga membantah tadi yang mulia.
Tentang pemberian amunisi di lantai tiga.
Karena pada saat itu beliau memberikan kepada saya satu kotak amunisi.
Dan menyuruh saya untuk menambahkan amunisinya, yang mulia.
Seandainya CCTV lantai 3 tidak hilang atau tidak rusak, mungkin bisa menunjukkan yang lebih jelas, yang mulia.
Terus untuk yang di Duren 3 yang mulia.

Konfirmasi kepada almarhum Yosua pada saat di Duren.
Karena pada saat almarhum Yosua masuk, beliau langsung menarik almarhum Yosua di leher almarhum.
Dan mendorong ke depan serta menyuruhnya berlutut, yang mulia.
Siap, Yang Mulia.
Saya membantah juga tentang kata-kata beliau tentang menghajar.
Bahwa tidak ada tidak benarnya itu.
Karena yang sebenarnya kan beliau mengatakan kepada saya.
Dengan keras, dengan teriak juga, Yang Mulia.
Dia mengatakan kepada saya untuk.
Woi, kau tembak.
Kau tembak cepat, cepat kau tembak.
Lalu yang terakhir yang mulia.
Saya melihat beliau menembak ke arah Joshua, yang mulia.
Dan saya juga tidak menembak sebanyak lima kali.
Terima kasih yang mulia.
Baik, gimana saudara terdakwa atas keterangan saksi?
Atas maaf, keterangan saksi.
Atas bantahan keterangan terdakwa.
Saya tetap pada keterangan saya.
Oke, biarkan nanti majelis yang akan menilai ya.